Sejak diluncurkan pada 2013 lalu oleh pemerintah Kota Bandung,
Gerakan biopori sebagai resapan air dan upaya mengubah sampah organik menjadi pupuk.
Untuk memperbaiki tekstur tanah terus disosialisasikan kepada masyarakat.
Saat ini sudah ada lebih dari 1 juta biopori di Kota Bandung.
Warga Kampung Cibunut, Kelurahan Kebon Pisang, Kecamatan Sumur Bandung,
Sudah 2 tahun terakhir ini memanfaatkan biopori sebagai lubang membuang sampah organik.
Di sini warga sudah terbiasa memilah sampah sejak dari rumah.
Terdapat 130 biopori yang tersebar di RT 5, 7, dan 8.
Meski sederhana, warga mengaku gerakan biopori ini efektif.
Sebagai resapan air dan bisa mengurangi sampah rumah tangga.
Masih berjalan kalau di sini, di RT 5 ini.
Terus di RT 7 jalan ada, terus di RT 8 ada.
Itu pasti jalan di sini.
Jadi fungsi biopori itu untuk mengolah sampah organik.
Terus buat resapan air.
Jadi di sini juga tadinya banjirnya agak tinggi, sekarang menjadi agak rendah banjirnya, Pak.
Terserap.
Keberadaan biopori juga dapat dijumpai di RW 9 Kelurahan Sukamiskin, Kecamatan Arcamanik.
Hampir semua rumah di RW ini memiliki biopori.
Sampah organik disimpan di biopori dan menjadi kompos.
Meski baru dilakukan.
Agustus 2018, sudah ada kurang lebih 300 biopori yang tersebar di 6 RT.
Di sini biopori dibuat menggunakan paralon berukuran 4 inci sepanjang 50 cm.
Dan diberikan penutup.
Biopori di lokasi ini menjadi salah satu gerakan untuk mencapai kawasan bebas sampah.
Biopori atau yang dikenal juga lubang resapan merupakan sebuah lubang.
Yang dibuat tegak lurus ke dalam tanah.
Lubang ini memiliki kedalaman sekitar 50 cm.
Dengan diameter antara 10 sampai 30 cm.
Lubang tersebut kemudian diisi sampah organik yang kemudian menyebabkan proses pengomposan.
Yang bisa memperbaiki tekstur tanah.
Sejak diluncurkan pada 2013 silam.
Gerakan biopori ini sudah memiliki lebih dari 1 juta biopori di Kota Bandung.
Program ini terus digaungkan oleh pemerintah Kota Bandung.
Melalui program Kang Pisman atau Kurangi, Pisahkan, dan Manfaatkan Sampah.
Kegiatan biopori baru tadi pagi juga masih banyak alat-alatnya juga di belakang masih banyak.
Kita masih sebarkan ke seluruh masyarakat yang memang berminat untuk di sisi bioporinya.
Karena ada tempat-tempatnya juga yang memang bermanfaat.
Ada tempat percontohannya yang menggunakan biopori dan memang bermanfaat.
Dan itu praktis betul ya.
Menurut dosen Ilmu dan Teknologi Hayati ITB, Taufikur Rahman,
Gerakan biopori ini merupakan program yang harus didukung masyarakat.
Sebab biopori merupakan upaya untuk menanggulangi sampah organik.
Dapat memperbaiki tekstur tanah dan menyerap air.
Namun ia menilai gerakan ini belum sepenuhnya merata di setiap RT.
Sehingga belum efektif mengurangi sampah organik di Kota Bandung.
Jadi mungkin kalau ada setiap di RT itu ada beberapa alat ya.
Dan kemudian nanti ada yang bertugas untuk kebersihan gitu kan.
Bisa keliling dan mengecek monitoring.
Nah, mungkin masalahnya adalah monitoringnya ya.
Dan kalau menurut saya sih sebenarnya bisa dibuat lebih apa namanya?
Lebih menarik lagi kalau itu misalnya ada insentif dari pemerintah kota ya.
Jadi misalnya RT yang paling bagus dalam mengaplikasikan biopori itu.
Dia dapat hadiah, dapat juara gitu kan.
Itu dilombakan setiap tahunnya gitu.
Akan ada rangsangan.
Nah, mengapa kalau Anda bilang mungkin mandek?
Itu mungkin karena insentifnya kurang gitu ya.
Jadi nah ini yang saya kira di pemerintahan.
Yang sekarang mungkin bisa ditingkatkan lagi.
Diberikan insentif kepada masyarakat RT atau RW yang bisa menghidupkan itu kembali. Gitu.
Menurut riset yang dilakukan oleh Sekolah Ilmu dan Teknologi Hayati ITB,
Gerakan biopori seperti ini merupakan salah satu cara mengurangi sampah organik di Kota Bandung.
Namun perlu dibarengi gerakan lainnya seperti gerakan biodigester.
Komposter maupun bank sampah secara konsisten.